Ya, masih bersama kami di Good Morning pemirsa, memperingati Hari Ibu yang jatuh pada 22 Desember.
Para suami di Mandailing Natal, Sumatera Utara menggelar lomba memasak guna memanjakan sang istri.
Ini penting ya, jadi para suami alias para ayah ini terlihat piawai ketika memasak beragam makanan dan minuman khas Mandailing Natal.
Coba kita lihat dulu deh aksinya seperti apa. Rasanya enak juga gak ya?
Ini dia aksi para ayah di instansi pemerintah Kabupaten Mandailing Natal, Sumatera Utara.
Dengan keahlian seadanya, mereka terlihat piawai memasak dan menyajikan makanan bagi para ibu.
Menu makanan yang dimasak pun beragam, mulai dari nasi goreng, mie goreng, hingga berbagai jenis minuman.
Kegiatan ini dilakukan guna mengapresiasi pengorbanan perempuan sebagai ibu dalam menjalani kehidupan berumah tangga dan mengabdi kepada suami.
Kita di rumah jarang masak.
Hari ini kita mau menenangkan si ibu dulu.
Bukan hanya rasa dalam acara tahunan ini, kreativitas pria menyajikan makanan juga dinilai oleh para juri.
Budiman Amin Tanjung, Mandailing Natal.